Ya, Anda masih bersama kami di Good Morning.
Atau aduh abis sahur belum tidur lagi gitu ya.
Tadi begitu dengar kabar gembira dari Daniar.
Pasti langsung matanya melek.
Karena pasti senang, excited sekali menghadapi.
Kita move on dulu dari itu ya.
Kita move on.
Sekarang kita balik lagi ke ketika bangun sahur.
Biasanya kalau kita bangun sahurnya agak telat gitu.
Akhirnya frozen food itu jadi pilihan.
Karena terutama waktunya terbatas.
Kemudian itu yang membuat kemudian frozen food itu banyak digemari.
Dan menjadi pilihan banyak masyarakat.
Iya, masak saja sedikit langsung deh.
Kita bisa santap sahur dengan kenyang ya.
Tapi bagaimana nutrisinya dan teknik pengolahan yang baik dari makanan beku?
Berikut informasinya untuk Anda.
Beragam aneka olahan frozen food atau makanan beku ditawarkan.
Makanan dengan teknik freezing ini tak pernah kehilangan penggemar.
Karena menjadi solusi andalan terutama bagi para ibu yang menyiapkan menu sahur.
Kalau frozen food sih sebenarnya kalau buat aku sendiri tuh lebih praktis ya.
Jadi kalau misalkan sahur nih buru-buru.
Udah waktunya terus lupa alarm atau apa tuh tinggal buka kulkas dan goreng.
Atau apa pun itu jadi lebih cepat sih sebenarnya.
Cuman kalau dari aku sendiri tuh nggak hanya frozen food aja.
Tapi sebenarnya kalau aku juga menyiapkan contohnya seperti ayam diungkep.
Terus disimpan di kulkas atau di freezer.
Itu kan bisa untuk beberapa kali goreng kan.
Terus kalau enggak, biasanya aku marinate. Kira.
Misalkan aku beli dada ayam atau file-file itu.
Nanti aku marinate dengan saus bulgogi misalkan.
Misalkan sama garam atau merica.
Dan nanti itu dia akan disimpan di freezer.
Kalau nanti mau dipakai, baru nanti kita keluarin untuk di either itu.
Biasa aku cuman dibakar pakai mentega, itu udah enak sih menurut aku.
Kebanyakan dari produk olahan yang siap digoreng.
Bagaimana dengan nilai gizinya?
Menurut salah satu dokter spesialis gizi klinik,
Makanan yang dibekukan pada suhu rendah tidak mempengaruhi nilai gizi secara keseluruhan.
Namun ada kandungan vitamin yang menurun.
Apa pun yang kita makan, mau dalam bentuk udah di frozen, itu sesuai dengan kebutuhan kita.
Jadi memang sudah kita persiapkan sebelumnya.
Kalau kita cuma punya waktu Sabtu Minggu, bisa kita persiapkan di hari Sabtu dan Minggu.
Nah, yang harus diperhatikan adalah porsinya.
Jadi dibikin satu pak satu pak.
Untuk sekali makan.
Jangan sudah semuanya dijadikan satu.
Pas mau makan dikeluarin dulu semua.
Diencerin, masukin lagi.
Nah, itu resiko kontaminasi bakterinya akan menjadi meningkat.
Jadi sebaiknya kita sudah buat satu porsi satu porsi.
Frozen food memang sedap disantap saat sahur.
Pilihlah teknik pengukusan dibandingkan menggoreng yang bisa membuat.
Tenggorokan panas dan cepat haus.
Imbangi dengan serat agar tidak terjadi konstipasi atau sembelit.
Dan jika memiliki waktu berlebih,
Anda bisa membuat frozen food sendiri untuk dijadikan stok selama bulan puasa.
Selamat merancang menu sahur untuk bekal puasa keluarga Anda.
Yesi Pasha, Jakarta.